Berdasarkan instruksi Menteri Dalam Negeri No. 60 Tahun 2020.
Kota kabupaten di Jawa Timur menerapkan PPKM level 1.
Ada penambahan 3 daerah dari sebelumnya 5.
Yaitu Kabupaten Lamongan dan Jombang serta Kota Kediri.
Adapun lima daerah sebelumnya adalah Kota Surabaya,
Kota Madiun, Kota Mojokerto, Kota Blitar, dan Kota Pasuruan.
Sementara itu, dua wilayah aglomerasi Surabaya Raya.
Gresik, dan Sidoarjo masih menerapkan PPKM level 2.
Rendahnya jumlah warga yang divaksin di dua kabupaten itu menjadi salah satu penyebabnya.
Wilayah lain dengan angka vaksinasi yang rendah.
Di antaranya Bangkalan, Sumenep, Sampang, dan Pamekasan.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo menduga.
Muncul kekebalan alami pada masyarakat.
Indikasinya, positivity rate di bawah
Serta angka kasus baru dan kematian rendah.
Selain itu, tingkat keterisian ICU dan kamar isolasi di rumah sakit berkisar 4 dan 3%.
Vaksinasinya masih lemah, masih kecil.
Tetapi kekebalan alamiah ini sudah banyak dipunyai oleh penduduk. Ya.
Karena kemarin sebetulnya ada infeksi yang luar biasa pada bulan Juni.
Dan banyak yang sebetulnya tidak terlaporkan.
Padahal sebetulnya mereka sudah tertular.
Kematian pun banyak juga yang tidak terlaporkan.
Namun Windu menegaskan.
Sifat COVID-19 yang mudah bermutasi dan menular.
Mengharuskan pemerintah mempercepat vaksinasi.
Dan tidak terbuai oleh kekebalan alami.
Ia mensyaratkan vaksinasi harus mencapai 100%.
Jurubicara Satgas Penanganan COVID-19.
Makian Jibril mengakui.
Sulit meningkatkan angka vaksinasi di sejumlah daerah.
Satgas berupaya melakukan berbagai pendekatan.
Terutama kultural dan sosial.
Belajar dari tahun sebelumnya.
Kita lihat kasus COVID memang sangat berisiko tinggi untuk meningkat.
Oleh karena itu kami sarankan untuk semua masyarakat.
Khususnya masyarakat Jawa Timur.
Untuk keluarganya yang belum divaksin.
Karena dengan mobilitas yang naik.
Dan rata-rata mobilitas ini.
Interaksi antar keluarga.
Sangat beresiko sekali untuk terjadi penularan.
Dan terjadinya klaster keluarga.
Dari data pemerintah Provinsi Jawa Timur menunjukkan.
Pada 2 sampai 14 November 2020.
Ada penambahan 547 kasus baru.
Dan jumlah kasus kematian mencapai 43 orang.
Total angka kematian selama pandemi COVID-19.
Mencapai 29.673 orang.
Miftah Farid, Herudi Sudarmanto, Surabaya.